Delapan tenaga medis di rumah sakit swasta di Batang, Jawa Tengah dinyatakan positif COVID-19 setelah menjalani tes swab.
Pemerintah Kabupaten Batang meminta poli layanan kesehatan di rumah sakit tersebut ditutup untuk sementara waktu.
Kasus COVID-19 ini ditemukan setelah dilakukan rapid test terhadap 24 tenaga medis di rumah sakit QEM yang hasilnya reaktif.
Setelah dilakukan tes swab, ditemukan 8 tenaga medis yang positif.
Saat dimintai konfirmasi, pihak Rumah Sakit KIM mengakui adanya 8 tenaga medisnya yang positif COVID-19.
Pihak rumah sakit juga telah melakukan rapid test terhadap 181 tenaga medis lainnya.
Hasilnya 85% negatif dan sisanya masih menunggu hasil tes swab.
Adapun penutupan poli kesehatan
Pihak Rumah Sakit Kim menyatakan akan dilakukan mulai Sabtu 9 Mei hingga

Demi menghindari penyebaran sekaligus melokalisir virus, mungkin secara ilmiah dokter yang paham.
Tetapi dari pemerintah daerah, saya selaku kepala daerah dengan berbagai pertimbangan merekomendasikan.
Supaya rumah sakit swasta tersebut untuk sementara pelayanan poli rawat jalan ditutup selama 14 hari.
pihak rumah sakit qem menyatakan akan dilakukan mulai sabtu sembilan mei hingga delapan belas mei

pihak rumah sakit qem menyatakan akan dilakukan mulai sabtu sembilan mei hingga delapan belas mei

Salah satu rumah sakit swasta yang direkomendasikan Pemda sebagai line ketiga untuk penanganan.
pihak rumah sakit qem menyatakan akan dilakukan mulai sabtu sembilan mei hingga delapan belas mei
Bagaimana keberadaan tenaga medis yang faktanya ada 8 yang positif. Kalau nggak kita kelola dengan baik,
Tidak ditangani dengan baik, ada kecemasan dari Pemda, nanti bisa berakibat tidak baik kepada tenaga medis.
Yang lain maupun masyarakat. Sehingga Pemda memutuskan tolong dong sementara ditutup untuk poli layanan jalan. Poli.
Rawat jalan. Tetapi untuk IGD jalan terus silakan, tapi untuk poli rawat jalan saya minta ditutup demi membatasi penyebaran.
Penyebaran dari virus COVID-19 yang memang faktanya hari ini ada 24 yang diisolasi berdasarkan rapid test positif, walaupun swab.

Bagaimana awal kronologi ini bisa terjadi seperti itu? Sudah, jadi awalnya ada salah satu dari tenaga kesehatan, kemudian kita tracking, dan mungkin walaupun mungkin buktinya susah ya, tetapi dari hasil tracking itu kelihatan bahwa yang positif pernah berinteraksi dan kontak dengan yang positif sebelumnya. Karena semuanya kebetulan tenaga medis di situ, dokter, bidan, perawat yang kena. Jadi kebetulan mungkin teman awalnya OTG, orang tanpa gejala, teman ditengok, kemudian berikutnya ternyata positif, positif lah, kira-kira seperti itu, Mbak. Nah, oke. Pak Wihaji kan berarti
Poli layanan tadi seperti yang Bapak katakan ini ditutup sementara, kemudian juga dialihkan layanannya ke arah
IGD nih, layanan rawat jalannya.
Ini untuk Rumah Sakit Kim sendiri.
Apakah ada kesulitan?
Kemudian juga mungkin ada yang terhambat.
Terkait dengan fasilitas dan juga.
Bentuk layanan terhadap para pasien.
Yang datang ke sana?
Yang paling penting adalah.
Seandainya memang kesulitan, apanya yang perlu.
Kita bantu. Ini adalah pilihan yang paling mungkin.
Kerja di PNS.
Ikhtiar kita. Kira-kira.
kerja di pns
Termasuk kita meminta.
Supaya rumah sakit tim.
Menutup sementara 14 hari.
Nawaitu kita tetap baik.
Menjaga tenaga medisnya dan menjaga masyarakatnya.
Seandainya karena rata-rata adalah OTG.
Merawat jalan pasien ini.
Secara tidak
jadi mereka yang
Kena virus COVID.

semuanya termasuk medis yang lain
Imunnya kuat, yang memang OTG, orang tanpa gejala, dan itu lebih membahayakan bagi semuanya, termasuk medis yang lain pun masalah.
Pak Wihaji, kalau misalnya untuk secara keseluruhan.
Di wilayah Batang sendiri.
Seperti apa Pak fasilitas kesehatannya?
Kemudian juga rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Apabila ada pasien yang terkena COVID-19.
Untuk berobat ini sejauh ini.
Berdasarkan SK Gubernur Kabupaten.
Batang punya.
Satu rujukan rumah sakit.
Kemudian SK Bupati menambah.
Dua rumah sakit, yakni satu rumah sakit.
RSUD Batang, yang kedua rumah sakit ini sebagai
Menjadi rujukan.
Lebaran di Batang.
Sebenarnya sudah membaik.
Khususnya yang positif yang agak meningkat.
Dan kebetulan yang banyak.
Sampai hari ini ada 14.
Tenaga medis.
Ini 8 tenaga medis.
Kemudian yang lainnya.
Yang lain juga sembuh, tenaga medis.
Yang sembuh sudah tiga.
Artinya baik baik saja.
Demi mengikuti anjuran pemerintah pusat.
Tentu pemerintah daerah.
Adalah tangan panjang pemerintah pusat yang ada di daerah.
Protokol kesehatan tetap kita laksanakan.
Anjuran maklumat dari berbagai.
Semoga aja semakin baik.
Ya, jadi ODP-nya menurun.
Tetapi memang yang positif lagi naik.
Hari ke depan.
Seperti apa? Karena memang naik.
Ini rata-rata tenaga medis.
Maka itulah kebijakan Pemda.
Menutup untuk membatasi.
Batasi ruang gerak virus.
Karena memang tracknya begitu.
Kalau di masyarakat.
Kebetulan juga nggak banyak.
Dan alhamdulillah sembuh.
Walaupun ada PDP satu meninggal.
Itu pun karena memang ada komorbid lain.
Memang sudah sepuh.
Kira-kira gitu, udah tua.
Pak Wihaji, terakhir Pak,
Ini singkat saja terkait dengan jelang Lebaran.
Antisipasi dari wilayah Batang.
Untuk menghadapi gelombang arus mudik ini seperti apa?
Terima kasih, Mbak.
Karena Batang adalah salah satu kabupaten Pantura.
Yang rata-rata pasti yang tidak lewat tol.
Juga lewat Batang.
Yang lewat tol juga lewat Batang.
Kalau di lewat tol rata-rata.
Pasti akan berhenti di rest area.
Tapi kan saya tidak tahu perkembangan.
Kan perkembangan terakhir seperti apa.
Yang jelas kan mudik dilarang.
Nggak tahu perkembangan terakhir.
Semoga aja itu bagian dari ikhtiar kita atau usaha kita.
Tetapi seandainya memang ada misalnya.
Sesama Jawa Tengah.
Yang dari Brebes atau dari mana.
Protokol kesehatan di rest area itulah yang nanti kita instruksikan.
Pemeriksaan ya.
Barangkali di pom pom bensin.
Sebagai bagian dari pencegahan.
Maupun penanganan nanti bagi masyarakat.
Yang mudik ataupun yang lewat Kabupaten Batang.
Karena hampir semuanya yang Batang ke timur.
Pasti akan lewat Batang.
baik rest area di tol maupun rest area yang non tol

Biasanya istirahat di pom bensin.
Baik. Insya Allah.
Ya, semoga lancar.
Terima kasih Pak Wihaji atas informasinya.
Dari Kabupaten Batang, Jawa Tengah.